Nah, untuk menambah semangat hari ini kita akan mulai Tech News dari teknologi dalam dunia olahraga.
Dalam pertandingan sepak bola, wasit memang adalah hakim di lapangan.
Nah, keputusan wasit tidak bisa diganggu gugat oleh pemain maupun pelatih.
Demi menciptakan keputusan yang fair atau adil, teknologi hadir untuk membantu kinerja para wasit.
Simak teknologi tersembunyi dalam pertandingan sepak bola berikut ini. Ibarat hakim dalam sebuah persidangan, wasit sepak bola adalah pengadil di lapangan hijau. Segala keputusan yang diambil wasit sangat mempengaruhi hasil akhir pertandingan. Tak jarang, keputusan wasit yang justru keliru memunculkan drama dalam pertandingan. Untuk meminimalkan
Meminimalisir hal itu, Badan Sepak Bola Dunia FIFA menerapkan teknologi tersembunyi untuk membantu kinerja wasit demi terwujudnya fair play alias pertandingan yang adil.
Yang pertama, teknologi video assistant referee atau VAR.
Jika terjadi sebuah insiden di lapangan dan wasit tak yakin dengan keputusannya, VAR akan memberikan bantuan.
Dari hasil rekaman video, pembantu wasit akan menganalisa insiden, lalu menginformasikannya kepada wasit utama.
Dengan begitu, sang juru adil tidak akan memberikan keputusan yang keliru dan merugikan salah satu tim.
Teknologi VAR biasanya digunakan untuk memutuskan insiden di kotak penalti.
selain itu teknologi video asisten referee akan memberikan bantuan
VAR, ada juga goal line technology atau teknologi garis gawang.
Selama ini, pandangan wasit yang keliru soal bola telah melintasi garis atau belum menjadi drama yang lumrah terjadi dalam sepak bola.
Contoh nyatanya saat tidak disahkannya gol Inggris ke gawang Jerman pada Piala Dunia 2010 lalu.
Padahal dalam tayangan ulang, bola telah melewati garis gawang.
Namun hal itu tidak akan terjadi lagi berkat goal line technology.
Kini di dalam si kulit bundar telah terpasang sebuah alat pelacak atau tracking device yang terhubung ke semua kamera di dalam stadion.
Jika memang bola telah melampaui garis gawang atau proses terjadi gol, notifikasi akan diteruskan ke jam tangan wasit.
Selain membantu wasit, kecanggihan teknologi juga diterapkan untuk mampu menganalisis performa tim dan pemain.
Dengan teknologi Electronic Performance and Tracking System, komentator atau analis sepak bola bisa mengetahui kecepatan lari pemain.
dan mengetahui kecepatan lari pemain
Jarak tempuh mereka selama pertandingan hingga beberapa kali pemain sukses memberikan umpan.
Teknologi ini juga membantu memberikan gambaran perihal taktik yang digunakan oleh kedua tim yang sedang bertanding.
Ada slogan yang mengatakan bahwa wasit juga manusia, alias tak luput dari kesalahan.
Tentunya berkat dukungan teknologi yang mumpuni, keindahan permainan sepak bola kian enak dipandang mata.